Kamera CCTV menunjukkan pencuri menyelinap masuk melalui jalur UGD di Rumah Sakit Umum Daerah Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu dini hari lalu.
Pelaku bertopi dan masker ini juga sempat memeriksa sejumlah ruang rawat hingga menyatroni ruang isolasi pasien khusus COVID-19.
Usai menggerayangi tas dan lemari selama hampir 10 menit, pelaku berhasil menggasak sejumlah barang milik pasien yang pulas hingga akhirnya kabur keluar.
Hebatnya, pelaku tergolong nekat lantaran masuk ruang isolasi COVID tanpa alat pelindung diri.
Akibat kejadian itu, sedikitnya 3 buah ponsel milik para pasien isolasi dilaporkan hilang.
Pintu masuk ke rumah sakit ini kalau sudah jam 5 pagi itu hanya satu.
Pintunya itu melalui pintu samping yang ada di IGD.
Itu dijaga oleh security.
Jadi seluruh pintu itu ditutup dan dikunci.
Pintu masuknya itu hanya pintu samping yang di IGD.
Nah, itu pengamanan-pengamanan total yang dikerjakan oleh teman-teman kita security ataupun pengamanan di rumah sakit ini.
Untuk tindak lanjutnya, Pak, dari pihak rumah sakit?
Tindak lanjutnya, kita sudah mendapatkan laporan daripada si pasien yang kecurian.
Sekarang ini sudah ditindaklanjutin sama tim pengamanan kita.
Satu, internal kita melakukan perbaikan-perbaikan pengamanan, ya kan?
Yang untuk eksternalnya, karena ini nanti adalah delik aduan, ya, tindakannya ini kita akan lapor ke pihak kepolisian.
Sampai saat ini kita belum ada ya.
Belum ada, tapi terkait dengan informasi sekecil apa pun yang berhubungan dengan tindak pidana.
Kita dari pihak Polsek Cileungsi, ya, dari Polres Bogor ini.
Kita akan cek, kita akan cross check, nanti kita akan konfirmasi juga ke sana.
Kita menunggu kalau misalnya ada yang keberatan, pasti akan dilaporkan dan kita akan tindak lanjuti.
Tapi kalau nggak ada laporan ya mohon maaf.
Hingga kini pihak rumah sakit masih terus melakukan evaluasi untuk peningkatan sistem keamanan rumah sakit.
Tim medis khawatir telepon yang dijual rawan jadi penyebaran COVID-19.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.